Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo menyatakan pihaknya telah memiliki skema rekayasa lalu lintas selama Lebaran tahun ini.
Rekayasa lalu lintas yang akan kembali dilakukan di antaranya penerapan dari kontraflow hingga one way di titik padat kendaraan.
Diperkirakan karena memang hari ini adalah hari terakhir orang masuk kerja, ada kemungkinan nanti malam eskalasi.
Akan mulai terlihat ada lonjakan.